Calon Presiden Anies Baswedan mengatakan demokrasi yang benar bukanlah demokrasi yang dimanipulasi.
Anies menyebut praktik demokrasi saat ini berjalan tidak adil.
Anies yang bergabung lewat sambungan telepon menyebut praktik demokrasi saat ini berbeda dengan 25 tahun lalu.
Saat ini demokrasi berjalan tidak adil dan berlangsung secara masif.
Untuk itu, ia mendorong banyak pihak berperan memperbaiki kondisi tersebut dengan membutuhkan perjuangan bersama. Tengahnya dulu, Wak. Aku terjebak di sini, Wak. Semua yang